Koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid di kawasan Cipinang Melayu, Jakarta Timur.
Selamat siang Vano. Vano, sepertinya hujan kembali turun.
Bagaimana dengan kondisi banjir di sana? Apakah justru semakin bertambah atau semakin surut begitu, Vano?
Iqbal, saya berada di dekat Tol Jor, dekat dengan Kalimalang.
Dan ini tadi sepanjang perjalanan sini juga kali dalam keadaan.
Memang dalam keadaan tinggi tetapi belum sempat meluap.
Jika kita bandingkan dengan keadaan tadi pagi, sempat surut di beberapa titik.
Tetapi saat ini juga karena hujan cukup deras sehingga kita perlu waspada juga.
Seperti salah satunya adalah genangan air di belakang saya ini di bawah tol Jor.
Kita bisa lihat genangan air ini berada di daerah yang kawasannya lebih rendah dibanding dengan jalan lainnya.
Memang sudah ada mesin penyedot untuk menyedot air yang ada di sini.
Tetapi karena hujan sehingga intensitas air atau debit air terus bertambah di daerah sini.
Sementara untuk genangan air ini juga lumrah terjadi di Jakarta ketika kita sudah memasuki musim hujan hingga Maret nanti.
Ada beberapa titik yang perlu diwaspadai selain di bawah tol Jor daerah sekitar Kalimalang.
Ini juga kita bisa mengetahui lagi di Semanggi, di Jakarta Barat dekat Grogol.
Titik-titik itu yang selama ini menjadi titik rawan genangan air yang harus.
Diwaspadai pula bagi para pengendara sepeda motor maupun pengendara mobil.
Sehingga menyediakan waktu yang lebih lama untuk sampai ke tempat tujuan di dalam perjalanan masing-masing.
Sementara kalau misalnya kita bisa lihat tentang intensitas hujan yang cukup deras saat ini.
Ini akan terjadi hingga nanti sore, tetapi frekuensinya juga bisa diperkirakan menurut perkiraan cuaca BMKG.
Bahwa cuaca yang nantinya atau hujan yang nantinya akan turun di Jakarta dan sekitarnya ini akan bertahan hingga bulan Maret nanti.
Dan keadaan seperti ini terjadi sejak 2 jam yang lalu.
Sementara tadi sempat surut, tetapi kemudian ini kalau misalnya saya bisa gambarkan dari sini.
Bisa naik lagi karena hujan juga cukup deras saat ini, Iqbal.
Dan perlu diwaspadai pula bagi pengendara sepeda motor maupun
Pengendara mobil untuk lebih hati-hati karena musim hujan sudah datang.
Dan bagi para warga atau warga yang tinggal di permukiman yang lebih rendah juga perlu juga waspada.
Karena musim hujan atau musim banjir ini kerap atau bisa terjadi kapan saja.
Tergantung dengan intensitas hujan yang terjadi saat ini.
Kembali ke studio, Iqbal.
Baik, Silvano Haji, terima kasih atas informasinya. Tetap jaga kesehatan dan juga hati-hati seperti yang Anda bilang tadi.